Kemeriahan acara deklarasi kampanye damai yang dipenuhi warna-warni baju adat pada hari Minggu kemarin.
Ternyata tak membuat suasana hati Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono bahagia.
SBY yang datang dengan baju adat Banjar hanya bertahan 5 menit saja sebelum akhirnya meninggalkan acara alias walk.
Out. Jadi saya walk out saya. Bapak yang mimpin. Siapa? Saya pimpin. Nanti kalau setelah SBY, Pak SBY sengaja meninggalkan tempat karena Demokrat tertib sesuai dengan aturan, tapi yang lain sudah berkampanye.
Begitulah ungkapan kekecewaan yang ditunjukkan Presiden ke-6 sekaligus Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Sesaat sebelum walkout saat deklarasi kampanye damai pemilu 2019 di Monas, Jakarta.
Setelah berfoto bersama, SBY kemudian meninggalkan acara ditemani Ani Yudhoyono serta kedua putranya Agus Harimurti dan Edi Baskoro.
Menurut Sekjen Partai Demokrat Hinca Panjaitan, SBY memilih meninggalkan acara karena keberatan.
Dengan pelanggaran yang diduga dilakukan pendukung pasangan Capres-Cawapres nomor urut 01.
Yang terlihat membawa atribut partai pendukungnya.
Padahal, KPU dan Bawaslu telah melarang atribut partai maupun simbol paslon tertentu saat pawai kampanye damai.
Selain masalah atribut, Partai Demokrat juga menganggap kelompok relawan Jokowi Ma'ruf melakukan provokasi sehingga membuat SBY walk out.
SBY pun tidak ikut menandatangani deklarasi yang telah disiapkan KPU.
Atas kejadian ini, Partai Demokrat telah mengirim nota protes ke KPU dan Bawaslu.
Teman-teman benar, Demokrat secara resmi tadi telah menyampaikan protes keras kepada KPU, CC-nya Bawaslu.
Saya sendiri yang menyampaikan, memang tidak ketemu karena mereka sudah sempat pulang.
Saya kirim WA dan mereka sudah jawab permintaan maaf. Tapi.
Menanggapi hal itu, Direktur Tim Kampanye Nasional Jokowi Aruf, Hasto Kristianto mengatakan,
Selama di dalam area, ia meyakini bahwa seluruh pendukung Jokowi Ma'ruf sudah tertib mengikuti peraturan yang ditetapkan oleh KPU.
Meskipun begitu, ia mengaku masih banyak para pendukung yang berada di luar pagar pembatas dari area acara yang digelar KPU tersebut.
Tapi masalah di public space itu kan ya kita mencoba untuk berdisiplin, yang jelas bagi kami.
Kami tidak ada niatan, begitu kami datang pun kami juga menyapa beliau.
Ya, saya juga menyalami Pak SBY sehingga suasana pun sejak awal sebenarnya sudah suasana yang baik.
Sementara itu, dilansir dari detik.com, KPU juga menyatakan jika atribut partai dibawa para pendukung.
Yang berada di luar acara deklarasi damai.
Deklarasi kampanye damai digelar sebagai awal dimulainya masa kampanye pemilu 2019 yang akan berakhir April tahun depan.
Dan di ujung telepon malam hari ini sudah ada Mas Wahyu Setiawan, anggota Komisi Pemilihan Umum.
Mas Wahyu, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Mas Wahyu, jadi sebenarnya protesnya ini protes kerasnya nggak cuma WO loh.
Mas Wahyu katanya sudah mengirimkan nota protes.
Juga sudah diterima oleh KPU?
Secara resmi kami belum melihat suratnya, tetapi kami mendapat informasi memang Partai Demokrat memberikan apa.
Masukan melalui KPU terkait dengan kejadian kemarin, Mbak Tiffany.
Oke, terus tanggapannya apa Mas Wahyu dengan adanya protes WO?
Kemudian juga ada rencana untuk mengirimkan nota protes katanya yang belum diterima oleh anggota KPU sampai sekarang.
Ya, begini Mbak Tiffany.
Pada 23 September 2018 yang lalu, penyelenggaraan deklarasi kampanye damai.
Presiden ke-6 Republik Indonesia, Bapak Susilo Bambang Yudhoyono yang sekaligus Ketua Umum Partai Demokrat.
Puji syukur berkenan hadir di acara tersebut.
Kami semua juga menyambut beliau dengan gembira karena kami merasa senang.
Pada datang semua, apalagi Pak SBY selain ketua umum, beliau juga presiden ke-6.
Jadi beliau hadir pada waktu pagi hari di Monas acara deklarasi.
Kemudian beliau kami perlakukan dengan terhormat.
Tidak sesuai dengan urutan karena Partai Demokrat kan nomor urut.
14. Oke, jadi sesuai nomor urut ya.
Ya, tapi karena.
Beliau selain ketua umum juga presiden ke-6 Republik Indonesia.
Maka kami sudah memposisikan beliau dalam posisi yang terhormat di urut-urutan setelah capres cawapres.
Dari komunikasi saya dengan Mas Ferdinand kemarin.
Problematikanya sebenarnya di luar arena resmi deklarasi kampanye damai, Mbak Tiffany.
Jadi di arena deklarasi kampanye damai.
Itu kami sudah tertib sesuai dengan aturan yang disepakati bersama.
Antara KPU dengan peserta pemilu, peserta deklarasi kampanye damai.
Untuk tidak membawa atribut masing-masing.
Kemudian membatasi jumlah rombongan paling banyak 100 orang.
Waktu iring-iringan kita karnaval jalan kaki.
Di luar arena itu ada sekelompok orang yang menurut Mas Ferdinand dari Partai Demokrat.
Mas Wahyu, selamat malam Mas Wahyu.
Sepertinya kami masih mengalami gangguan komunikasi.
Nanti mungkin kita akan mencoba lagi untuk melihat bagaimana tanggapan kemudian jawaban dari KPU.
Terkait dengan insiden Susilo Bambang Yudhoyono yang walk out di acara deklarasi kemarin ya.
Tapi kita akan lihat dulu komentar dari netizen seperti apa menanggapi aksi walkout.
Dari Susilo Bambang Yudhoyono yang dilakukan di deklarasi, acara deklarasi kemarin.
Yang pertama dari @muhyahya R1.
Aturan KPU nggak boleh tuh memperbolehkan membawa atribut partai karena kan sudah disediakan oleh KPU.
Wajar kalau Pak SBY walk out. Kenapa? Karena Projo telah melanggar aturan.
Demokrat menyebut SBY walk out dari deklarasi kampanye damai di Monas karena relawan Jokowi.
Kemudian berikutnya dari akun @helmifelis, SBY itu negarawan.
Kalau dia sampai walk out artinya ya udah kelewatan.
Berikutnya @mjohn.
SBY nggak harus memilih jalan walk out kok sebagai bentuk protes ketidaktertiban.
Kampanye damai kan bisa beri saran juga ke KPU.
Kita juga masih akan menunggu ya.
Sebenarnya kayaknya masih Mas Wahyu ini masih punya banyak jawaban terkait untuk menanggapi aksi Pak SBY ini walk out kemarin.
Nanti kita akan coba lagi menghubungi Mas Wahyu.
Sambil mencoba kita lihat lagi, ini dia komentar yang berikutnya terakhir dari akun @hireboy.
Mundur bukanlah sikap seorang negarawan. Waduh, saya.
Catat benar pernyataan Pak SBY dulu.
Tapi sekarang Pak SBY kok malah walk out duluan tuh.